Inilah video proses evakuasi yang diabadikan kerabat mempelai putra.
Banjir setinggi 1 meter tiba-tiba menerjang resepsi pernikahan pasangan Fatkul Faruk dan Hidayah Nurmolina.
Warga Desa Kesambi Kudus, Jawa Tengah, Kamis siang.
Tingginya air memaksa seluruh tamu undangan dan keluarga mempelai dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Bahkan sebagian alat perlengkapan resepsi terbawa banjir.
Menurut mempelai pria, Fatkul Faruk, air naik hingga 1 meter usai proses akad nikah selesai.
Fatkul yang merupakan relawan dari SAR Muhammadiyah bersama rekan tanggap bencana yang hadir.
Spontan membantu proses evakuasi 300-an tamu undangan ke rumah kerabat yang lebih aman.
Proses awal ini akad, air sudah mulai naik, sudah sampai di sebelum teras di pelataran.
Akad selesai, airnya sudah sampai teras.
Untung saja akhirnya sudah selesai, terus tamu-tamu sudah mulai diungsikan situ setelah.
Banjir yang merendam Desa Kesambi, Kecamatan Mojo.
Kudus terjadi akibat jebolnya tanggul Sungai Piji sepanjang hampir 7 meter.
Tanggul jebol karena tumpukan sampah kayu dan bambu yang menyumbat aliran air di jembatan 3 Desa Kesambi.
Hujan deras juga mengguyur kawasan itu selama 8 jam pada Rabu malam.
Ketinggian banjir yang merendam ratusan permukiman mencapai 70 cm hingga 1,5 meter.
Selain di Desa Kesambi, hujan deras yang mengguyur Pegunungan Muria juga mengakibatkan Sungai Simo meluap.
Dan merendam sejumlah desa di Pati, Jawa Tengah.
Salah satunya adalah Desa Widoro Kandang,
Pati Kota. Ratusan rumah di kawasan ini terendam dengan ketinggian 30 hingga 80 cm.
Dari data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Pati, ada 9 desa yang terendam banjir.
Di antaranya Desa Widoro Kandang, Desa Bapoh, Desa Taman Sari, Desa Sinoman, Desa Banyutowo, serta Desa Dengkek.
Tim Liputan, CNN Indonesia.